Gubernur Sumatera Utara Edi Rahmayadi mengatakan hukuman tembak mati di tempat bagi begal harus melalui keputusan presiden.
Namun ia juga mengaku setuju jika kehadiran begal meresahkan masyarakat dan aparat harus menindak sesuai dengan hukum.
Begal menjadi perhatian di Sumatera Utara setelah diwacanakan oleh Wali Kota Medan Bobby Nasution dan dikritik oleh LBH Medan.
Edy Rahmayadi menjelaskan jika terjadi kondisi darurat sipil, tindakan tembak langsung bagi begal ataupun perampok bisa dilakukan.
Menurut dia, hal itu dinyatakan dalam Perpu tahun 1959 nomor 23 atau 28 yang mengatur soal tertib sipil, darurat sipil, dan darurat militer.
Jika kondisi kasusnya meningkat, Presiden melalui keputusan DPR RI bisa menetapkan status darurat sipil.
Namun Edi menyebut saat ini kondisi Kota Medan masih aman.
Dan status darurat sipil belum perlu diberlakukan. Itu diawali dengan pengamanan yang terendah. Siapa? Satpam, meningkat lagi Satpol PP. Kalau tak kuat, polisi. Masih nggak kuat, berubah dong dia menjadi darurat. Kalau sudah darurat, keputusan.
Presiden atas seizin DPR RI. Nah, itu dia. Ini harus dilakukan, nggak bisa main terus. Saya yakin emosional seseorang karena rakyatnya banyak terlalu diganggu, korban segala macam.